Akibat ugal-ugalan di jalan, seorang pengendara motor tewas setelah menerobos lampu merah di Jalan Raya Darmo, Surabaya.
Korban terjatuh setelah motornya menabrak trotoar usai menghindari sebuah mobil.
Tubuh Sugeng Prianto warga Magetan ini terkapar berlumuran darah di atas trotoar Jalan Darmo, Surabaya setelah sepeda motor yang dikendarainya menabrak beton trotoar.
Sementara Novan, teman yang diboncengnya selamat dari maut meski tubuhnya sempat terpental sejauh 7 meter.
Kecelakaan maut ini bermula saat korban yang berboncengan dengan temannya menerobos traffic light di pertigaan Jalan Kartini.
Di saat bersamaan muncul mobil sedan dari arah selatan.
Mengetahui ada mobil dari arah samping, korban berupaya menghindar.
Namun naas, justru motor yang dikendarainya oleng dan menabrak trotoar hingga akhirnya tewas.
Ditabrak atau nabrak ini, Mas? Ini mindarin mobil, Pak. Mindarin mobil terus nabrak apa?
Kecelakaan maut juga terjadi di Mojokerto.
Kerasnya benturan antara sepeda motor dan kendaraan roda 4 yang sedang parkir di pinggir jalan membuat korban Muhammad Yahya terlempar hingga 10 meter.
Warga dan polisi kemudian melakukan evakuasi dan membawanya ke rumah sakit Dr. Wahidin Sudirohusodo untuk mendapatkan perawatan.
peristiwa kecelakaan ini bermula saat korban yang berboncengan dengan temannya menerobos traffic light di pertinggaan jalan kartini

Menyalip, korban tidak melihat ada mobil yang tengah parkir di pinggir jalan.
Akibatnya tabrakan pun tak terhindarkan.
Akibat kecelakaan ini korban sempat pingsan dan mengalami patah kaki serta pinggang.